Hari ini 11 Maret, Tommy Soeharto dipastikan akan dikukuhkan sebagai Ketua Umum Partai Berkarya.
Tommy Soeharto mempersilahkan dalam momen ini dirinya dikukuhkan sebagai ketua umum dikaitkan dengan momen Super Semar. Hah? Pak Yai. Ya, ini ya kebetulan saja.
Dengan tanggal 11 Maret. Dan adapun dikaitkan dengan Supersemar dan sebagainya, itu silakan boleh-boleh saja dikaitkan.
Tapi yang utama adalah memang Rapimnas ini konsentrasinya adalah memperbaiki, melakukan konsolidasi partai, memperbaiki kinerja partai, dan juga ingin mencapai target yang diinginkan.
Kalau kita melihat postur Partai Berkarya, ada beberapa orang yang berasal dari partai lain.
Bahkan Mas Tommy dulu juga dari Partai Golkar terlibat di Munaslub namun gagal.
Nah, kemudian ada sosok-sosok Laksamana Tejo misalnya.
Dan kemudian di sambutan Anda kemarin juga mengatakan kita juga akan mendukung Pilkada 2018 dan siapa tahu nanti kalau ada calon yang ternyata gagal menjadi pemimpin daerah, nanti bisa masuk Partai Berkarya.
Ini jangan-jangan kumpulan orang-orang yang kecewa.
Mau dibilang kecewa atau tidak, tapi yang.
Jelas mereka adalah memang orang-orang yang punya potensi dan punya grassroots atau dukungan akar rumput yang kuat.
Karena memang kecewa karena memang tidak berhasil untuk mewujudkan impiannya untuk mensejahterakan rakyat.
Karena memang program-program yang sekarang tidak banyak meningkatkan atau mengarah ke arah itu.
Seperti contohnya dana desa.
Dana desa itu baik kan, 1,5 miliar per desa.
Tapi penggunaan daripada dana desa itu sendiri akhirnya untuk infrastruktur yang tidak meningkatkan kesejahteraan rakyat.
Harusnya bikin juklak yang membuat dana itu bisa dipakai untuk simpan pinjam atau apa yang bisa meningkatkan ekonomi rakyat.
Itu hal yang simpel yang harus dilakukan tapi tidak dilakukan.